Pelajar Indonesia kembali mengharumkan nama bangsa di kancah internasional.
Prestasi ini ditorehkan dalam kompetisi ASEAN Quiz ke-9.
Yang diselenggarakan ASEAN Committee for Culture and Information pada 16 dan 17 Desember lalu.
Tim Indonesia diwakili tiga pelajar kelas 12 SMA Lab School Jakarta.
Muhammad Abian Rashad dan guru pendamping Ahmad Sandi Nurmansyah.
Berhasil meraih juara pertama dalam kompetisi tingkat regional ASEAN tersebut.
Ketiganya mengungguli 8 tim negara ASEAN lainnya.
Yaitu Singapura, Malaysia, Brunei Darussalam, Kamboja, Laos, Myanmar, Thailand, dan Vietnam.
Atas pencapaiannya tersebut, Indonesia mempertahankan gelar juara pertama.
Selama dua kali berturut-turut.
Kompetisi bergengsi ASEAN Quiz.
Sebelum mewakili di level regional tahun ini,
Para pelajar SMA Lab School juga berhasil memenangkan Asian Quiz tingkat nasional.
Di masa pandemi, proses persiapan pembimbingan tim hingga kompetisi dilakukan secara virtual.
Meski jarak jauh, pembelajaran intensif dilakukan dengan pelatihan langsung.
Dari dosen Fakultas Ilmu Sosial dan Politik Universitas Gadjah Mada.
Cara kita mempersiapkan adalah kita.
Kita membagi tugas kita masing-masing gitu.
Jadi ada tiga pilar dalam ASEAN ya.
Ada yang political security yang diwakili oleh Penghawikan.
Ada sosiokultural wakil oleh Abian.
Dan saya sendiri mewakili ASEAN Economic Community.
Kompetisi terbesar kita itu Singapura.
Selain kerjasama tim, dukungan orang tua murid turut menyumbang kesuksesan siswa perwakilan Indonesia.
Dalam meraih kemenangan.
Tantangannya sih terutama memang berbeda ya.
Kalau ini kan semuanya kegiatannya di rumah.
Jadi kita melalui metode ya Zoom atau teleconference.
Jadi memang perlu motivasi.
Coba kontak ASC UGM itu mereka bisa membantu, sangat membantu gitu.
Jadi sangat relevan dengan apa yang lagi dilombakan ini.
Kepala Sekolah Lab School Jakarta Suparno Sastro menyebut,
Prestasi di tengah pandemi ini menjadi torehan.
Yang membanggakan sekolah juga negara.
Ia berharap dukungan pemerintah selalu hadir dalam ajang kompetisi selanjutnya.
Prestasi ASEAN Quiz itu menurut saya torehan yang luar biasa ya.
Di tengah pandemi ini anak-anak masih bisa berprestasi.
Dan bukan hanya membawa nama sekolah.
Tetapi membawa nama bangsa Indonesia di kancah regional ASEAN.
Raihan juara dalam kompetisi ASEAN Quiz ini diharapkan menjadi salah satu pemantik semangat.
Juga meningkatkan optimisme para siswa dalam memperdalam ilmu untuk meraih prestasi-prestasi terbaik dunia.
Tim Liputan CNN Indonesia.